Aksi viral Rahmat, bocah 11 tahun asal Pidie Jaya Aceh, bermula dari unggahan di akun TikTok @mz8.
Ketika itu Rahmat yang sedang mengendarai becak untuk membawa ayahnya ke RSUD Cut Mutia di Aceh Utara dirazia oleh Satlantas Bireuen.
Setelah diperiksa, anggota Satlantas Bireuen malah jatuh iba dan meneteskan air mata.
Pasalnya, jarak yang ditempuh Rahmat dari Pidijaya menuju Aceh Utara demi sang ayah mencapai 132 km atau setara dengan jarak Jakarta-Bandung.
Salah satu warga kemudian mendatangkan ambulans dan bersama polisi mengantar Rahmat dan ayahnya menuju rumah sakit Cut Mutia.
Video ini kemudian beredar viral di media sosial dan menuai banyak komentar warganet.
Bahkan tak sedikit yang melayangkan kritik pedas.
Kepada pemerintah Desa Gelanggang, Kecamatan Ulim, Kabupaten Pidijaya, Aceh, tempat Rahmat tinggal.
Rahmat duduk di bangku kelas 6 SD Negeri 1 Ulim Pidijaya.
Di keluarga dan teman-teman sekolahnya, Rahmat memang dikenal sebagai anak yang sederhana dan sangat tertutup serta segan meminta bantuan orang lain.
Selama dia duduk di kelas 6, Pak, semester yang kedua ini.
Belum sehari pun dia hadir ke sekolah, Pak, karena berhubung orang tuanya sakit.
Kalau kemarin-kemarin gimana?
Kalau sewaktu di kelas 5, Pak, dia seminggu kadang-kadang 3 hari sekali sekolah, kadang-kadang 4 hari, Pak.
Jadi tidak rutin setiap hari ke sekolah karena merawat orang tua sekaligus mencari nafkah keluarga, Pak.
Dampingi Rahmat antar ayah ke rumah sakit.

Udah 3 kali, terus itu nggak.
Datang lagi. Nah, ngantor pakai becak juga? Iya. Ya, semoga ayah cepat sembuh.
Saat ini Rusli, ayah Rahmat, sedang dirawat di RSUD Cut Mutia, Aceh Utara.
Sementara Dinas Kesehatan Pidie Jaya berjanji akan mengevaluasi segala kader kesehatan desa dan putu desa.
Ismail M. Adam, Pidijaya, Aceh.